Terkait bencana gempa dan juga tsunami yang melanda Palu dan sekitarnya.
Badan Penelitian dan Pengkajian Teknologi atau BPPT mengirimkan bantuan 2 unit mesin pengolah air minum.
Guna kebutuhan air bersih bagi para pengungsi.
Sebelum diberangkatkan ke Palu, tim CNN Indonesia berkesempatan untuk mencoba mesin yang diberi nama Arsinum Mobile ini.
Air adalah sumber kehidupan.
Hal itu dirasakan betul oleh para pengungsi korban bencana gempa dan tsunami di Palu.
Menurut data yang dihimpun oleh tim liputan CNN Indonesia,
Bantuan air minum ternyata tidak diberikan setiap hari.
Padahal, merujuk pada laporan dari
PBB, warga yang selamat membutuhkan setidaknya 571 ribu liter air bersih per hari.
Untuk memenuhi kebutuhan air bersih di Palu,
Salah satu bantuan yang disiapkan adalah teknologi penyaring air minum, Arsinum atau air siap minum.
Arsinum adalah hasil pengembangan Pusat Teknologi Lingkungan BPPT.
Riset mengenai mesin penyaring air ini telah dilakukan sejak tahun 2000.
Itu alatnya merupakan alat filtrasi yang ditaruh atau ditempatkan di dalam mobile.
Di mana mobile tersebut kita pilih mobile yang tangguh sehingga bisa bermanuver di daerah-daerah yang mengalami bencana.
Nah, untuk prosesnya sendiri, itu alatnya terdiri dari tiga tahapan proses filtrasi ya.
Jadi kalau ada material yang terlarut di dalam air baku.
Air baku itu air yang akan diolah menjadi air siap minum.
Itu nanti semuanya akan bisa tertahan dan tersaring.
Keluarnya sudah siap untuk diminum.
Pada uji coba ini, tim BPPT mencoba menyaring air sungai yang berada di lingkungan kantor BPPT.
Sepintas, air sungai ini berwarna kehijauan.
Sehingga mendekati kondisi air tanah lokasi bencana.
Menjadi lebih keruh.
Untuk urusan daya, mesin Arsinum Mobile menggunakan baterai.
Yang bisa diisi menggunakan listrik dari PLN atau dari panel surya.
Mesin Arsinum ini diklaim mampu menyaring air sumur keruh, air sungai, hingga air payau.
Dalam kondisi penuh, mesin Arsinum dapat bekerja selama 6 jam non-stop.
Dan mampu menghasilkan air bersih.

Sindo Mobile ini kita butuh pompa intake.
Yang mengambil sumber air dari sungai.
Nah, air dari sungai ini kita proses melalui penyaringan mikrofiltrasi dan ultrafiltrasi.
Di sinilah proses penyaringan awal dimulai.
Untuk menyaring lumpur-lumpur yang ada di sungai dan kotoran-kotoran sisa daun yang ada di sungai.
Hasilnya adalah air bersih.
Air bersih ini kemudian kita tingkatkan menjadi air siap minum.
Kemudian dari hasil proses reverse osmosis ditampung di tangki air siap minum.
Nah, jika masyarakat ingin mengambil, tinggal membuka keran air siap minum ini.
Jadilah air siap minum.
Saringan terakhir mesin Arsinum menggunakan membran berukuran 1/10.000 mikron.
Sebagai perbandingan, ukuran bakteri hanya sebesar 5 mikron.
Sehingga air hasil saringan arsinum dapat diminum tanpa perlu dimasak.
Saat ini mesin Arsinum tipe fix tengah diangkut menggunakan kapal menuju Palu.
Menyusul tipe Arsinum Mobile yang rencananya akan diberangkatkan pekan depan.
Danang Wisanggeni, Jakarta.